Kasian sama dia.
Gue juga kasihan sama Raya.
Lo tenang aja ya.
Gue bakal cari bukti.
Kalau Bang Kobar itu bersalah.
Gue akan cari semua buktinya.
Bukti kalau dia mencuri motor-motor temen gue.
Akan mendapatkan hadiah.
Udah, Om, gak usah hadiah-hadiah segala.
Bener tuh, Neng setuju.
Yaudah, kalau gitu kita ke percetakannya sekarang.
Sedap, sedap, sedap, sedap, sedap.
Neng Raya sebaiknya tidak ikut.
Istirahat saja di rumah.
Supaya Abah cepat pulang.
Gak mau lah Om, Neng juga gak bisa duduk manis di sini.
Mikirin abah terus.
Kamu teh biarin atuh.
Neng Raya teh pengen jalan-jalan.
Sambil refreshing, sambil nyebar-nyebarin buat apa?
Kalau begitu mah Neng Raya boleh ikut.
Aduh, Om, Ray, kayaknya gue gak bisa ikut deh. Maksudnya.
kayaknya gue mesti pulang
Yaudah gak apa-apa.
Kalian pulang aja.
Kita nanti sambil jalan.
Kita cari-cari abahnya di mana ya.
Kita janji kok nanti pas kita lagi jalan nih.
Kita lihat kanan kiri ada abah atau enggak.
Ayo eh. Om, kalian jangan Om. Kalian kayak Teletubbies gempal-gempal gitu. Lain, Om teh.
Suka terharu kalau lihat orang pelukan tuh jadi pengen meluk. Wey. Udah, kita siap-siap sekarang ya. Alah, baru oke ya awak euy. Ayo, Mas, sok. Oke. Kalian pamit, Om. Ya. Dadah. Thanks ya guys. Thank you, thank you, thank you. Hati-hati ya. Tong ngarabut di jalan.
tak hebat lagi om
Fotonya kumaha? Ah, enggak kecil. Nah, ya, ini ya.
kalian kayak teletabis gempal gempal gitu
Begini ya, jangan yang lagi begini.
Ayo, tunggu. 10 rim ya.
Udah. Itu mah
toh hendak ikut
ua nggak pernah lamanya
jangan lagi begini ya
tunggu sepuluh rim ya
Pak, saya yakin, Pak.
Mondi itu tidak bersalah.
Karena saya tahu.
Permasalahannya tuh kayak gimana, Pak.
Rio itu kaki tangannya.
Dan Kobar itu mencuri motor teman-teman saya, Pak.
Kobar dan teman temannya itu.
Ayah teman saya menghilang, Pak.
Saya tidak percaya.
Begitu saja dengan laporan.
Semua itu harus ada bukti.
Saudara Kobar bisa ditangkap dengan
Barang bukti yang bisa dipertanggungjawabkan.
Saudara Mondi bisa dibebaskan.
Karena tertangkap tangan.
Memukul Rio. Bahkan Mondi.
Bisa saya ketemu sama Mondi?
Lo belum bisa dibebasin.
Karena lo masih dituduh.
Bisa lepas kendali.
Ngelakuin ini semua, Boy.
Gue bakal cari bukti kalau Bang Kobar itu bersalah.
Gue akan cari semua buktinya.
Bukti kalau dia mencuri motor-motor teman gue.
Dan soal Abah Rama juga.
Dan gue jamin lo pasti bisa bebas di penjara ini, oke?
Lo tuh kenapa sih?
Bilang abahnya tuh si Raya deh, bukan elu.
Kok jadi lu ikut-ikutan kusut mukanya?
Kayak benang gitu.
Ya, gue lagi galau aja, Mel.
Kenapa emangnya?
Biasa, Haikal.
Dia tuh gak pernah cemburu sama gue.
Ya wajar lah kalau muka lo kusut, Sin.
Ya, Sarah kan kalau cemburu tuh artinya cinta.
Terus kalau nggak cemburu artinya?
Gak cinta kan?
Tuh, gue udah gak tau lagi nih mesti gimana.
Halo? Siapa mereka?
Hei, kamu udah siap belum?
Kok pakai sih? Kenapa? Nggak mau?
Siap kok.
Ya udah, kalau gitu nanti aku jemput kamu ya. Boleh nggak?
Eh, gimana nih? Tristan ntar malam mau jemput gue.
Ya bagus dong, itu artinya waktu yang pas buat lo buat bikin Haikal cemburu.
Kalau dia nggak cemburu baru tuh.
Mau kok, aku seneng banget kamu mau jemput aku nanti malam.
Ya udah, nanti aku jemput sebelum jam 7 malam. Pokoknya aku udah sampai di sana. Oke? See you.
Ya gue masih kepikiran lah.